Remaja putri 23 tahun ini geram ketika kampungnya diserang segerombolan pemuda.
Linda tak segan mengambil batu besar di dekat gang rumahnya.
Lalu dilempar ke arah pemuda yang sok beringas agar bubar.
Nyali Linda tidak ciut meski tawuran menggunakan samurai.
Celurit, dan batu kali.
Tawuran ini terjadi di wilayah Kampung Padat, Jakarta Utara pertengahan Juli lalu.
Tak jauh dari lokasi Linda, masih di Kampung Padat, Jakarta.
Warga kampung resah bukan kepalang.
Bagaimana tidak, seorang remaja alim yang hendak ke masjid untuk sholat subuh.
Tiba-tiba dibacok geng motor.
Meski sempat menghindar, Fadlan masih terkena bacokan di lengan kanannya.
Tidak hanya membawa celurit panjang,
Geng motor bahkan sempat menakuti warga dengan pistol.
setelah berhasil melupukan seluruh kampung padat jakarta utara pertengahan juli lalu

Inilah sekelumit cerita seram yang terekam di kampung padat dan kumuh di wilayah ibu kota Jakarta.
Tapi apakah ini saja yang terlihat?
Saya ajak Anda menelusuri tiap gang sempit dan rumah amat sederhana ini.
Selengkapnya di Ruli Files.
Jakarta, kota metropolitan.
Kota besar dengan segudang cerita.
Mungkin kita sudah cukup banyak mendengar cerita megahnya Jakarta.
Kini saya ingin jauh melihat apa saja yang ada di tengah mewahnya ibu kota.
Dengan mengunjungi kampung kumuh dan padat dengan beragam realitanya.
Kaki saya melangkah ke sebuah rumah panggung yang amat sederhana di Kampung Rawa, Jakarta Pusat.
Tangga kayu reot ini menjadi akses satu-satunya naik ke lantai dua.
Di sini saya berkenalan dengan Imam.
Seorang pemuda 15 tahun dengan banyak keterbatasan.
Meski kaki dan tangannya kaku dan mengecil sejak ia masih balita.
Saya melihat Imam sebagai pemuda yang selalu tersenyum.
Ia tidak bisa bersekolah dan hanya menghabiskan hari bersama kakek neneknya.
Sang ayah yang kerja di luar kota sebulan sekali datang.
Dan memberikan biaya hidup serta berobat untuk Imam dan kakek neneknya.
Pasangan Uzur ini sudah tinggal di sini sejak tahun 1970-an.
Dengan menyewa sebuah kamar berukuran 5 meter persegi.
Yang menjadi tempat tidur mereka bertiga setiap malam.
Ini salah satu potret.
Hunian yang ada di wilayah Kampung Rawa ya seperti ini.
Iya, kumuh banget ya, Pak ya. Yang lebih murah ini. Kalau
Iya.
Berapa di sini, Bu, kalau sebulan?
Bertandang ke kampung orang, saya tidak boleh sendiri.
di tahun dua ribu dua puluh dua
Masuk dalam lingkungan dengan tingkat kerawanan sosial tertinggi di Jakarta.
Kali ini saya ditemani Pak Afrinal.
Yang sudah menjabat sebagai ketua RW 4 selama 13 tahun.
Pak RW kenal sekali bagaimana tabiat warga Kampung Rawa.
Dulu, kampung ini sangat identik dengan kriminalitas.
Salah satunya tawuran antar warga.
Meski tidak sesering dulu,
Membubarkan tawuran masih jadi PR besar.
Dan membuatnya sering begadang. Tawuran di sini. Gimana saya Oh, sering sekali, bukan lagi sering lagi, sering sekali. Sering sekali kah atau? Sering sekali. Iya, kadang-kadang kayak minum obat, tapi
Bagus, jadi sekali, sekali, sekali. Ini kebetulan udah lama nih enggak. Nah, kambuh, bukan kambuh kenapa? Kadang faktor dari liburan sekolah begitu. Jadi istilah katanya.
Boleh dikata juga tidak begitu.
Tapi ikut semuanya deh.
Jadi kepadatan yang luar biasa ya.
Ini kan terpadat di Asia Tenggara.
Jadi memang ekstra kayak Pak Lurah.
Kayak yang lain-lain ekstra kita.
Kalau pengen aman.
Ini situasi kondisinya kemarin-kemarin kita enjoy.
Kita nggak begadang.
Dari beberapa hari ini kita begadang.
Kampung Rawa identik dengan pemukiman yang padat.
Lebar jalan setapak di kampung ini.
Tak lebih dari 1 meter.
Lorong sempit menjadi akses warga.
Menuju gang lain di wilayah ini.
Tak ingin tersesat,
Saya pun ditemani Pak Lurah.
Menyusuri jalanan kampung.
Yang dibelah kali kecil.
Rumah tingkat dengan seng dan tripleks.
Seadanya menjadi pemandangan lazim.
Bahkan saking padatnya,
Sinar matahari sulit tembus.
Salah satu warga yang tinggal di gang ini.
Adalah Ibu Tuti.
Yang rela menindak bobokan anaknya.
Di tengah kondisi gelap.
Di tempat yang terang.
Kita sekarang masuk gang yang cukup gelap dan sempit. Yang sempit, Ya.
Kalau saya lihat nih memang.
Beda banget ya Pak situasinya.
Kalau kita lihat di luar sana.
Di kali terang benderang.
Di sini masuk yang tempatnya cukup padat.
Terus kita juga warga kalau jemur baju tuh di sini gitu.
Ini kering nggak sih, Bu, kira-kira, Bu?
kering gak bu
Iya, walau nggak kena matahari tapi anginnya itu. Anginnya.
anginnya jadi kering agak gara matahari
gak gara angin ya
Bu, kalau di sini udah berapa lama tinggal?
Wah, dari kecil, Pak.
Dari kecil di sini. Iya.
Dan selalu dengan kondisi gelap seperti ini.
Sini ada yang tinggal juga kan, Bu?
Saya pun melanjutkan penelusuran gang sempit dan gelap di sini.
Dan sampai di pintu rumah Pak Camsah.
Ia tinggal bersama istri dan tiga anaknya.
Di rumah dua lantai dengan ukuran 2 x 3 meter ini.
Tidak ada sekat di rumah warisan ini.
Kecuali untuk toilet yang berukuran kurang dari 1 meter persegi di bawah tangga.
Saya pun diperbolehkan untuk melihat ada apa di lantai duanya.

Posisinya di rumah lantai 2 dengan luasan hanya
Tiga kali sekitar.

Dan penerangan yang ada itu hanya dari satu bekas-bekas ini yang
Saya gak khawatir kalau ini rubuh.

Saya agak khawatir karena kalau lihat di sini memang.
Dari lantainya pun itu sudah mulai miring.
Saya juga khawatir apabila Pak Carson dan keluarga tinggal di bawah.
Dengan kondisi seperti ini.
Tapi ini memang realita masyarakat yang tinggal di pemukiman yang padat.
Dan mungkin saya bisa bilang kumuh seperti ini.
Dan kalau lampu dimatikan, ini memang cahaya hanya bisa dapat dari sedikit lubang-lubang dari konstruksi bangunan yang tidak sempurna.
Jadi memang saya bisa katakan lampu di sini menyala sampai 24 jam.
Dan ini juga bisa kebayangkan bagaimana seramnya, karena tiap saya melangkah saja nih sudah ada bunyi derit-derit dari lantainya.
Oke. Oke, saya lama-lama di sini kayak bukan penghuni, takutnya kenapa-napa nanti.
Perjalanan menyusuri ibu kota saya lanjutkan ke wilayah.
Bantaran kereta di Jakarta Utara.
Kampung Muka, Kelurahan Ancol ini menjadi lokasi saya berikutnya.
Kampung ini juga dikenal dengan stigma negatif, kriminalitas, kumuh, dan sangat padat.
Seperti biasa, berkunjung ke kampung orang tidak boleh asal masuk.
Saya pun ditemani oleh Ketua RW 4, Pak Bahrun Syah.
Ia sudah menjadi ketua RW sejak 12 tahun lalu.
Dan mengurusi banyak hal di kampung ini.
Termasuk yang baru saja terjadi di awal Juli, sebuah kasus pembunuhan.
Seorang pria paruh baya ditemukan meninggal dunia dengan kondisi mengenaskan.
Mayat sudah membusuk di bawah tumpukan pakaian kotor dan meja kecil.
Pemilik kontrakan sederhana ini langsung menghubungi Pak Bahrun ketika mencium bau tak sedap dari dalam kamar kontrakan korban.
Menurut Pak RW, pendataan warga memang
Memang menjadi masalah klasik yang dihadapi Kampung Muka.
Sebagai wilayah padat kontrakan, terkadang pemiliknya enggan memeriksa identitas penyewa.
Dan terkadang pula berujung pada tindakan kriminal.
Koordinasi dengan pemilik kontrakan ini seperti apa sebenarnya, Pak Erwin?
Kalau koordinasi dengan pemilik kontrakan itu.
Baik pendataan dari yang mengontrak.
Karena kan orangnya belum tentu warga sini kan, pendatang banyak pastinya.
Kita selalu tekankan itu paling kita.
Prioritaskan pelayanan itu untuk saling mengingatkan itu.
Data setiap pengontrak yang mau masuk kontrak harus ditanya.
Kalaupun dia misalnya dia suami istri, mana surat nikahnya?
Aturannya seperti itu.
Yang kita terapkan juga cuman kadang-kadang karena kebutuhan, karena apa, mereka teledor nih.
Mereka teledor sehingga yang tanpa identitas, identitas tidak jelas pun mereka tampung.
Nah, itu yang banyak menimbulkan masalah.
Kalau misalnya tidak dilakukan.
Tidak dilakukan pada saat nanti itu.
Nanti kita seperti yang kemarin.
Kita tidak mau pelayanannya.
tidak ada pelayanan
Karena pada saat mereka sehat, oke.
Tapi kalau mereka yang pas pada saat ada masalah itu yang agak susah.
Ini kan kalau saya katakan sampah, tumpukan sampah ini, itu yang menjadi pondasi dari rumah-rumah warga.
jadi pemadatannya bukan pemadatan memang dipandangkan memang pemadatan karena berawal dari tumpukan tumpukan sampah yang kering
kalau masalahnya itu diadakan yang lainnya itu siapkan mereka sendiri langsung
nah bagaimana unfold penyiaran prosesnya

memikirkan lima tempat sebelum masalah itu yang berubah

ada belakang yang kurang diterima
Ini sangat besar bila dibandingkan RW lain di ibu kota.
Tak heran bila pemukiman di sini sangat padat.
Sejauh saya memandang, Kampung Muka disesaki kontrakan dua lantai berbahan kayu triplek.
Kembali saya masuk ke lorong gelap dan tanpa sumber angin.
Bagi Pak RW dan warga di sini, mereka sudah terbiasa berebut nafas.
Pak RW, dari ujung gang sampai ujung gang lagi, ini mungkin salah satu gang di antara di Kampung Muka ini yang saya bisa bilang tidak ada ventilasi udara, tidak ada cahaya yang masuk.
Kalau nggak ada lampu semuanya gelap gulita.
Dari Pak Irwan sendiri ada upaya nggak sih untuk bisa dikatakan mungkin
Agar dibikin sedikit ventilasi gitu buat warga di sini.
Ini kan kayak kita kayak apa ya? Tarik menarik oksigen gitu.
Sampai keringetan semuanya.
Jadi ada istilahnya memang di sini napas saja rebutan.
Nafas aja rebutan.
Pastinya kebutuhan karena dengan kondisi begini.
Karena semuanya seharusnya tadi kan di atas kan ada celah nih, ada celah.
Cuman karena tertutup semua dengan bangunan, akhirnya ketutup semua buat sirkulasi udara itu.
Sehingga Iya, jadi untuk penerangan, kalaupun ada penerangan itu karena ada lampu aja. Semuanya udah tutup semuanya full.
Lampu dimatikan, ya gelap.
Gelap gulita
Karena nggak ada sirkulasi udara.
sumbernya cuma hanya lampu lampu saja
Warga di sini apa nggak merasa sumpek atau
Cuman kan sudah keterbiasaan itu.
Ya sudah dinikmati aja jadi.
Ada upaya kayak koordinasi dengan pemilik kontrakan untuk membuka sedikit.
Sebenarnya pada saat awal bangunan itu juga sempat kita utarakan, kita sampaikan, artinya.
Yang di atas ini jangan sampai tertutup sama sekali buat sirkulasi udara.
Tapi seperti ini kan teras kepake.
Depan teras juga ya ketemu. Teras dan teras ketemu kan otomatis di bawah jadi tertutup semua.
Dari sekolah sudah.
Saya pun dipersilahkan untuk melihat kondisi di lantai 2 bangunan kontrakan tanpa ventilasi.
Jadi ya di sini banyak warga yang mereka tinggal di lantai 2.
Tidak ada udara masuk, tidak ada cahaya masuk.
Cahaya hanya dari lampu-lampu yang memang digantung di sini gitu.
Kalau tidak ada lampu ini semuanya akan jadi gelap.
Gelap sekali, bahkan mereka juga terpaksa untuk jemur baju di sini.
Hanya mengandalkan mungkin angin sepoi-sepoi yang dapat dari sisi-sisi yang bolong.
Ini kalau lihat tetangga depan.
Sudah langsung lagi kontrakan orang lain.
Jadi memang sebentar aja udah keringetan, udah nyucur semuanya.
Ya gini kondisi realitasnya, hidup di pemukiman padat dan dengan segala keterbatasan.
Bersebelahan dengan RW 4 ada
Hati-hati juga, takutnya jeblos nih ke bawah gitu.
Kalau di awalnya sebenarnya tanah ini tanah apa, Pak Erwin?
Ini tadinya rawa.
Aslinya rawa tempat penumpukan sampah memang.
Rawa penumpuk sampah.
Nah, ini jalan ini juga tadinya bambu. Nggak heran kalau dalamnya semuanya sampah.
Jadi 2010 kita pernah sensus penduduk di sini, itu kita kejeblos-jeblos ya kemudian bambu.
Nah, makanya dulu ada sebutannya kampung hantu.
Ini kita lihat aja semuanya nih udah.
Ini rawa semua di bawahnya tuh.
Kawah dan tumpukan sampah semua.
Ada tumpukan sampah di bawahnya air memang rawa masih.
Nah, kalau kayak gini.
Pasti berhubungan dengan kesehatan, Pak RW.
Kesehatan orang di sini seperti apa dengan kondisi hidup di atas tumpukan sampah seperti ini?
Nah ini kan kalau di sini kan mereka kalau misalnya orientasinya ke RW 5 atau ke puskesmas agak jauh.
Jadi mereka kita tarik untuk ke posyandu yang kita arahkan dengan posyandu yang terdekat.
Makanya kita buka lagi satu posyandu Mawar 3 tuh mendekati areal ini.
supaya bisa meng cover ini semua
Jadi untuk menjangkau.
Dan alhamdulillah itu memang tercover semua.
Ini kalau lihat memang saya tidak melihat ada jalan semen, Pak, di sini.
Semuanya adalah jalan kayu, semuanya ini yang dilalui warga tiap hari dengan kondisi kayu yang lapuk.
Bisa saja warga jeblos, anak-anak lari terjeblos semuanya gitu.
Ya ini memang posisinya memang tidak memungkinkan untuk kita bangun untuk di beton misalnya.
Karena memang kondisinya memang tidak memungkinkan dan ini memang.
Keberadaannya persis di tengah-tengah rel, jadi dijepit kiri kanannya itu rel.
Karena rel memang.
Nah, sejauh ini koordinasi Pak antar RT, antar RW gitu untuk mencari solusi gitu.
Terkait dengan kondisi sampah nih kalau melihat juga.
Iya. Jadi ini kita kadang-kadang kita adakan kerja bakti sekali-sekali.
Maksudnya kita masukin di karung sampai sebenarnya bukan menghilangkan, hanya mengurangi lah.
mengurangi sampah di sini
Ini kan kalau saya katakan sampah, tumpukan sampah ini itu yang menjadi pondasi dari.
Rumah-rumah warga di sini, Pak, semua.
Jadi pemadatannya bukan pemadatan memang dipadatkan, memang pemadatan karena berawal dari tumpukan-tumpukan sampah yang kering.
Oke, jadi memang itu lihat di bawah juga semuanya udah, saya nggak lihat adanya tanah, Pak, nggak lihat adanya air rawa lagi, semuanya udah.
semua tanah ini iya
Tidak bisa menghilangkan semua.
Minimal kita bisa mengurangi.
Itu yang bisa kita kerjakan sekarang ini.
Dan emang tampaknya sulit juga nampaknya untuk.
Iya, jadi perlu tenaga ekstra juga, artinya dari sini dikarungin, karungin diangkat lagi, dibawa ke gerobak.
Gerobak dibawa lagi ke depan sana. Jadi ada beberapa tahap supaya sampah ini pindah ke tempat pembuangan sampah sementaranya itu.
Bisa berapa tahun kira-kira buat hilangin sampah ini semua?
Ya kita hanya mengerjakan kita jadikan rutinitas saja.
Rutinitas saja paling tidak itu tadi misinya mengurangi dulu lah.
Nggak sih Pak, memiliki kemauan nggak sih untuk tidak
ini kan sebenarnya sampah sampah baru semua pak
Jadi yang kita harapkan itu kesadaran dari warga, paling tidak mereka membuang sampah yang di tempat yang sudah disediakan.
Paling tidak dikarungin.
Jadi sehingga pada saat kita mengangkat ke tempat pembuangan sementara itu nggak terlalu sulit gitu loh.
Ya karena tidak hanya masalah kotor, masalah bau pun di sini juga.
Jadi masalah juga.
Juga.
Ini udah sampah sampah yang luar biasa.
kerjaannya berat pak

berat dikerjakan iya
berat dikerjakan iya
berat dikerjakan iya
berat dikerjakan iya
berat dikerjakan iya
berat dikerjakan iya
berat dikerjakan iya
Iya.
Kesadaran warga dalam menjaga kebersihan menjadi kunci bagaimana kampung ini bisa merubah wajahnya.
Tujuannya satu, agar penghuninya bisa lebih sehat dan betah.
Inilah yang ingin terus dirasakan keluarga Pak Firdaus.
Rumah petak sederhana dua lantai di RW 4 inilah tempat ia tinggal bersama istri, 9 anak, menantu, dan cucu-cucunya.
Sejak tahun 2004, Pak Daus hidup di Kampung Muka.
Ia tahu betul sejarah dan sisi gelap kampung ini.
Punya banyak anak perempuan, ia pun harus ekstra hati-hati menjaga mereka.
Pak Daus, kalau boleh.
Ini sedikit, berapa total jumlah keluarga semuanya kalau ngumpul?
Kalau ngumpul 15 ada. 15.
Apa sih yang bikin Pak Daus tuh sama apa namanya adik-adik sama ibu tuh kerasan gitu tinggal di Kampung Muka nih?
Biasa itu emang gimana ya, memang tinggal seperti ini kan memang beda kayak di komplek ya.
Cuma ini kadang-kadang emang bermasyarakat gitu kan.
Iya, dan juga saya senangnya emang pengennya kumpul sama anak-anak kan gitu.
Ya seneng saya keramaian.
Berarti kalau tidur dulu berjajar semua dong?
Iya, udah kayak ikan asin.
Kayak kasut.
Nggak seperti ini.
Dulu satu lantai aja ya, Pak?
Kadang-kadang saya bingung kalau ini.
Pulang katanya anak siapa aja.
Iya, ini banyak amat. Kadang-kadang kalau saya pulang malam kan bingung kadang-kadang.
Nggak kenal anaknya siapa.
Lupa, banyak amat.
Gitu. Tapi anak perempuan semua nih, Pak. Enam. Banyak nih.
Itu ngejagainnya gimana, Pak?
Jagain ya, ya.
Ya namanya orang tua kan mungkin nggak seinilah sepenuhnya lah.
Ya kan kayak di sekolah apa ya paling ditanamin apa sih?
Nilai-nilai keagamaan lah supaya dia bisa punya.
Filter itu aja.
Pernah kering.
Bu ini? Enggak kering-kering. Nggak pernah kering.
Kalau mati ledang, mati lapar sini, Pak. Udah Banyak.
enggak pernah kering
Dan Kampung Muka memang memiliki banyak kesamaan.
Mulai dari kepadatan penghuninya, rumah berbahan dasar kayu triplek yang jamak terlihat dan kumuh.
Namun di sini ekonomi ternyata berputar dengan cepat.
Warung makan cepat saji, toko kelontong, hingga usaha MCK umum marak terlihat dan menjadi penopang kehidupan warganya.
Saya pun bertemu dengan Pak Komarudin.
Ia membuka usaha MCK umum sejak 10 tahun lalu.
Ia bercerita bagaimana dulu usaha MCK amat menjanjikan.
Keuntungannya bisa mencapai Rp800.000 per hari.
Sudah berapa tahun, Pak, untuk buka usaha ini, Pak?
Tahunan lah. 10.
Tahun buka MCK buat warga di Kampung Muka ini sendiri.
akhirnya bersih ya pak ya
Ini hanya untuk
Kamar mandi aja.
Kamar mandi aja, betul.
Berarti kamar mandi sama toilet terpisah?
Ada berapa, Pak?
Kamar mandi ada 8, Toilet ada Kamar mandi 8.
Kalau warga ingin mandi ataupun pakai toilet, bayar berapa, Pak?
Untuk mandi 2.000, toilet juga sama.
Hanya Rp2.000 saja.
Rp2.000 saja.
Fasilitas MCK hingga kini masih menjadi PR di Kampung Rawa, Jakarta Pusat.
Keterbatasan lahan menjadi salah satu penyebab sulitnya mendirikan fasilitas MCK.
Yang amat dibutuhkan warga.
Meski begitu, warga mengaku tidak kesulitan mendapat air bersih.
Selain air pump yang sudah masuk,
Ada satu sumur timba yang tidak pernah kering sejak digali lebih dari 50 tahun silam.
Pernah kering nggak, Bu, ini?
enggak pernah kering
Nggak pernah kering.
Oh, nggak pernah kering ya?
Kalau mati ledeng, mati lampu.
Pada sini, Pak, dari ujung-ujung ngambil ngantri di sini.
Lampu ini dipakai.
Sumber warga semua dari seluruh Kampung Rawa.
Tidak hanya MCK.
Kampung Rawa pun terus berbenah terutama dalam menciptakan hunian.
Yang lebih layak bagi penghuninya dengan pendataan dan pembinaan.
Harapannya, warga tidak lagi tinggal di rumah.
Bedeng meski sudah merasa kerasan.
Untuk meningkatkan kualitas hidup penduduk atau masyarakat yang tinggal di ganggang seperti ini.
Di Kampung Rawa gimana, Pak?
Saya udah sering ya mengedukasi.
Realisasikan terkait dengan pemukiman layak huni. Ya kan.
Dan juga belum lama juga sudah ada dari Dinas Perumahan.
Pendataan rumah layak huni.
Makanya saya berharap ke depannya.
Warga ini tergugah.
Kalau bisa ya.
Jangan di tempat beginilah ya kan.
Meski sudah ada sejumlah program dari kedua kampung untuk memperbaiki kualitas lingkungan.
Sanksi tegas untuk warga yang abai dengan kebersihan dan buang sampah sembarangan harus diterapkan.
Jadi kalau ada yang melanggar, ada yang bandel,
Sanksinya disuruh out.
Throughout minimal.
Sanksi administrasi dulu.
Dulu. Kalau memang masih membandel, silakan cabut.
Salah satu upaya yang dilakukan adalah dengan menyulap sampah menjadi alat musik perkusi.
Yang dilakukan anak muda Kampung Muka ini.
Saya pun meminta mereka untuk mempertunjukkan kebolehan mereka sebagai upaya menggalakkan kebersihan dan mendaur ulang sampah.
Wih, rame banget.
Sebenarnya kenapa kepikiran buat bentuk Facecam Percussion?
Kenapa kepikiran buat bikin grup ini ya? Ya.
Karena kita peduli akan.
Lingkungan di sekitar kita ya Bang ya.
Jadi kita berpikir gimana nih caranya supaya lingkungan kita tetap bersih.
Kayak barang-barang bekas kan banyak yang nggak dimanfaatin.
Akhirnya kita coba bikin suatu ide untuk gimana kalau misalnya kita bikin perkusi.
Permukiman seperti Kampung Muka dan Kampung Rawa.
Memang untuk mereka yang tegar.
Namun warga terus berusaha untuk memperbaiki citra kampung mereka.
Agar tidak lagi identik dengan kriminalitas.
Tidak bisa menyangkal pula bahwa di kampung ini tercipta pusat produksi bahan makanan.
Hingga tempat tinggal yang dinilai layak oleh banyak keluarga di dalamnya.